Dan representatifnya kemarin sebagaimana Pak Dirjen waktu awal datang ke sini dengan Pak Dua Direktur dan Pak Kepala Balai, itu estimasi maksimal 5 hari.
Tadi malam sudah nyambung.
Nah, ini harus dipahami kepada masyarakat, ini kan baru sementara nyambungnya dulu mengimbangi elevasi muka air yang ada di Sungai Wulan.
Kemudian secara fisik bisa dilihat bersama, itu kan masih harus disamakan kanan kiri, kemudian secara konstruksi harus diperkuat lagi tentu dari sisi dimensi.
Yaitu lebar dan termasuk strukturnya.
Dan itu harus dilakukan, estimasinya nanti paling lama.
Hari lah untuk sama dengan elevasi. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,